Kalau lo butuh teman ngobrol, cari yang lain.
Lu itu kekanak-kanakan.
Daripada lu ketua-tuaan.
Kalau nanti gue terkenal, lu akan bangga sama gue.
Semua akan bangga sama gua.
Semua orang akan bahagia.
Kalau lu bahagia sama Selvi, lu akan nyakitin semua orang.
Kenapa sih semua orang gak ada yang setuju?
Ngapain semua orang harus setuju?
Udah, gue mau jalan.
Gue mau jalan sama Kelly.
Gue mah orangnya sayang sama keluarga.
Lu gak mau dijodohin sama Kelly.
Gua jadi tumbal.
Lu udah janjian sama Kelly?
Samperin aja kampusnya.
Ajakin jalan deh.
Kasian amat adik gue.

maju baik baik saja
Ya.
Jadi itu teh bukan urusan tuker cincin, bukan urusan jodoh-jodohan, Mak.
Sejak kapan gue demen jodoh-jodohin anak?
Anak cucu gue itu cari jodohnya sendiri.
Kalau gue demen, ya gue biayain.
Kalau gua nggak demen, ya gua nggak biayain.
Tina sampai ketipu.
Udah sana ngider.
Kurang berapa kali lagi cicilannya?
8 kali lagi.
Ih, kamu teh baru nyuci 4 kali.
Tina teh pamit ya.
Bu Aminah, Ibu ada minum ramuan-ramuan khusus enggak saat hamil?
Saya minum hanya yang dikasih sama dokter aja.
Katanya ibu udah ke klinik.
Sudah, Bu.
Terus dikasih apa?
Iya, kalau saya hanya minum itu aja.
Nggak ada yang lain.
Maaf, saya mesti pindah ke depan mau.
Kalau gitu sekalian saya mau pamit juga.
Saya mau.
Ambil pesanan makanan buat anak-anak di kantor.
Maaf sekali, bukannya saya mau.
Saya memang mau sekalian pulang juga, Bu.
Besok-besok saya main lagi ke sini ya, Bu.
Dengan senang hati, Bu.
Malah buat saya ada teman ngobrol.
Udah ini catet semuanya.
Waduh, bagus kalau begitu.
Itu aja belum semuanya.
Biar semua kampung Tanah Baru ini penuh.
Sama tamu undangan ke rumah kita, ya kan?
Sedikit duitnya banyak nih.
Nyak lo ngejodohin sama cucunya, ya kan?
Iya juga ya.
Tapi udah, nanti kalau babenya si Kicit datang.
Kita main ke rumahnya.
Biar kita tahu ya.
Pak Rijal. Pak Rijal alergi logam. Logam apa, Pak? Seperti adik saya, tangannya tuh gatal-gatal kalau pakai jam tangan.
Dia tuh alergi logam.
Bukannya mau beliin jam tangan buat Pak Rijal.
Saya jadi malu.
Saya jadi ingat masalah kasur. Turun lu. Iya. Mungkin nanti gue sekalian nonton sama Kelly. Kalau lo butuh
Lu itu kekanak-kanakan.
Daripada lu ketua-tuaan.
Kak, cewek itu suka sama cowok yang kekanak-kanakan.
Itu kenapa cewek itu suka sama boneka.
Lo tau nggak Kelly lagi di Bandung?
Bandung Lautan Asmara.
Ini bocah dikasih tahu.
Kelly lagi mau interview Bu Nuning di Antapani.
Lo kan punya nomornya, samain aja.

Gue harus yang ini dulu.
Mau menanyakan masalah alergi, Pak.
Banyak orang yang alergi.
Alergi logam, Pak.
Alhamdulillah saya enggak, Pak.
Saya pernah pakai jam tangan.
Padahal saya suka banget.
Tapi bapak nggak mau beliin saya jam tangan kan?